Kedua adalah bentuk pengajuan keberatan kepada KPU.
Karena mereka menganggap argumen calon presiden petahana itu.
Melanggar kesepakatan kedua pihak.
Sementara jurubicara tim kampanye nasional Jokowi, Eriko Sotarduga,
Meminta agar BPN tidak bereaksi berlebihan.
Sebab pernyataan Jokowi dalam debat dimaksudkan.
Sebagai penyajian fakta yang ada di lapangan.
Dan tidak ditujukan kepada pribadi Prabowo saja.
Menurut kami menyerang pribadi, itu dia. Oke.
Belum lagi kan itu framing itu.
Seakan-akan kepemilikan Pak.
Padahal itu kan HGU.
Itu kan bukan SHM.
Membedakan antara hak milik dengan hak guna usaha saja.
pak jokowi ini kan tidak bisa
Tapi framingnya itu.
Karena acara kemarin itu ratusan juta yang nonton.
Bahkan di kampung-kampung sana juga nonton.
Di kampung saya di Sidikalang sana, di kede-kede sana.
Mereka kan percaya Pak Prabowo itu punya 220 ribu hektar tanah.
Di Kalimantan, 120 ribu di Aceh.
Kan begitu dia.
Jadi kami menganggap itu serangan pribadi.
Itu makanya kami maju ke depan.
Bertanya kepada KPU.
Ini udah kalian jelaskan apa belum?
Tidak boleh nyerang pribadi.
Apa yang salah dalam hal ini?
Kan beliau yang menyampaikan di awal.
Bahwa sesuai Undang-Undang 45 pasal 33.
Bumi, kekayaan dan segala hal dipergunakan sebaik-baiknya untuk rakyat.
Nah, tadi juga menyampaikan mengenai kritikan bahwa mengenai redistribusi lahan.
Terus apa yang salah loh?
Anda mau menyampaikan redistribusi lahan.
Tetapi Anda juga mempunyai lahan yang demikian.
Luas yang saya sebut tadi izin usaha itu.
Juga mengatakan Prabowo kuasai lahan di Kaltim sesuai undang-undang.
Mana yang salah?
Terus kenapa harus direspon juga dengan berlebihan?
Kalau kita lihat tadi, ini sebenarnya terus langsung disajikan penutupnya.
Kan bagus sekali disampaikan oleh Pak Prabowo secara elegan.
Sementara itu Menko Maritim Luhut Panjaitan juga ikut angkat suara terkait kontroversi pernyataan Presiden Jokowi terkait lahan milik Prabowo.
Menurutnya pernyataan yang dilontarkan Jokowi dalam debat capres tersebut tidak bermaksud untuk menyerang.
Luhut yang juga terlihat ikut dalam perdebatan.
Saat jeda debat Capres minggu lalu mengatakan apa yang disampaikan Jokowi merupakan data publik dan bisa diakses oleh siapa pun.
Enggak juga nyerang, beliau juga bilang tanahnya Pak Luhut ada kok, dibuka aja, nggak ada masalah.
Itu kan sekarang data publik.
Sekarang dengan one map policy, saya ulangi ya.
Dengar catat nih benar-benar.
Dengan One Map Policy yang sudah diumumkan.
Kamu bisa Google nanti punya si Polan tuh berapa sih anunya, propertinya di mana saja propertinya.
Loh, kok kamu pejabat negara tidak pedagang, punya tanah di sini-sini, rumah di sana-sini?
Nah, itu kan apa publik.
Saya juga punya harta kan ada, ketahuan.
Kalau nanti misalnya orang tanya, oh Pak lu punya gedung di Kuningan.
Ya memang punya, masa mau disembunyiin?
Jadi langkah BPN melaporkan ke Bawaslu ini dilihat sebagai langkah yang
ya saya tidak mau terbincang
Itu mereka lupa bahwa ada one map policy.
Map policy itu, ya itu memang.
Dan itu dibuat bukan baru.
Saya kepala staf presiden, kita udah buat tujuannya.
Supaya jangan ada overlapping tanah dan supaya kita tahu siapa aja pemilik tanah yang berlebihan.
Ya kan kalau orang punya tanah sampai 500 ribu, 1 juta hektar kan nggak benar juga.
Sebelumnya pernyataan calon presiden petahana Jokowi.
Sempat memantik aksi protes dari BPN Prabowo Sandiaga.
Di akun Twitternya, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief memposting video sejumlah anggota BPN.
Mendatangi kursi komisioner KPU dan Bawaslu, kondisi sempat tegang karena anggota BPN merasa Jokowi.
Menyerang Prabowo secara pribadi terkait kepemilikan lahan.
Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon mengungkap kericuhan itu terjadi saat jeda komersil.
Di mana Jansen juga meminta KPU tegas menindak Jokowi.
Udah.
Saya ini.
kekmenplay super former monaco komen holliday seperti berasal dari melhorin bahwa
Kita udah banyak.
Dengan.
Tidak hanya memicu kontroversi, namun pernyataan Jokowi saat debat juga berujung pada laporan ke Badan Pengawas Pemilu.
Pernyataan Jokowi yang menyebut kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan dan Aceh dinilai menyerang pribadi Prabowo.
Adu visi dan misi antara calon presiden yang digelar Minggu malam di Hotel Sultan Jakarta berbuntut panjang.
Capres petahana Joko Widodo dilaporkan ke Badan Pengawas Pemilu Senin siang.
Pelapor dari tim Advokat Indonesia membawa 10 dokumen laporan, terdiri dari cetakan berita media daring dan cuplikan rekaman video debat Jokowi Prabowo.
Pelapor menuding pernyataan Joko Widodo tentang kepemilikan lahan ratusan ribu hektar oleh Prabowo merupakan kebohongan.
Mereka menduga ini merupakan fitnah yang bertujuan untuk menjatuhkan calon presiden nomor urut 02.
Yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu kan hak kepemilikan.
Kalau disampaikan oleh Pak Prabowo itu kan HGU.
Itu pun bukan atas nama beliau.
Yang kami ketahui ya, atas nama perusahaan.
Sehingga saya kira hal-hal seperti ini yang kemudian ya kita juga minta kepada pihak Bawaslu dan juga pihak KPU.
Agar menegur keras buat Pak Jokowi.
Agar tidak lagi melakukan hal-hal seperti ini di masa yang akan datang.
Sementara itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengaku heran dengan pelaporan dirinya ke Bawaslu.
Menurutnya saat debat sudah ada Bawaslu sehingga jika memang ditemukan pelanggaran.
Maka Bawaslu akan.
Mengambil tindakan.
Debat yang lalu saya juga dilaporkan.
Debat yang ini dilaporkan.
Kalau debat dilapor-lapor, nggak usah debat aja lah.
Debat kok dilaporkan itu gimana?
Kan sudah ada coba ketua Bawaslu dan komisioner Bawaslu ada di situ.
Ya kalau kira-kira enggak anu pasti yang dibisiki. Oh enggak kok. Kita ini sekarang.
Dalam debat calon presiden yang digelar Minggu malam.
Jokowi sempat menyebutkan kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan Timur.
220 ribu hektar dan di Aceh Tengah seluas 120 ribu hektar.
Prabowo lalu mengakui soal kepemilikan lahan tersebut.
Namun ia menegaskan bahwa status kepemilikan itu adalah hak guna usaha.
Yang kapan pun bisa dikembalikan kepada negara.
Prabowo menilai lebih baik lahan itu dikelola nasionalis seperti dirinya.
Daripada pihak asing. Dan kalau untuk negara, Elvira Kadunisa, Jakarta. Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola. Karena saya nasionalis dan patriot. Itu salah satu perdebatan ya. Tapi dari satu perdebatan.
Ada perdebatan-perdebatan lainnya. Tidak hanya konten perdebatan.

Terima kasih Mas Nyarwi sudah datang.
Kemudian ada Mas Silih Agung Wasesa, pakar personal branding politik.
Makasih Mas Silih, sudah lama kita nggak ketemu.
Dan langsung kita impor dari Bandung, Jawa Barat.
Ada Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika ITB.
Selamat malam, Kang.
Oke, delay kita agak lama.
Sama. Oke.
Terima kasih, Kang Acep. Juga.
Saya mau langsung ke Kang Acep dulu karena delay-nya agak lama.
Saya mau minta pendapat Kang Acep dulu ini.
Apa namanya catatan Anda yang paling penting kalau kita bicara mengenai materi.
Kemudian emosi, gestur, apresiasi.
Hal-hal yang mungkin di luar pembahasan atau kontroversi selama ini.
Apa yang Anda baca, Kang Acep, secara makro?
Ya, pertama secara makro saya ingin melihat bahwa kita sedang menyaksikan dua tokoh besar calon presiden.
Sedang berdebat, tapi sikap terhadap debat itu berbeda.
Sikap terhadap debat itu berbeda.
Dan saya akan tunjukkan tanda-tandanya.
Pak Jokowi 01 itu menyikapi debat itu sebagai sebuah debat.
Memang begitulah debat konvensional gitu loh ya.
Bahwa debat itu harus memainkan emosi, harus memainkan trik-trik tertentu untuk menjatuhkan lawan.
Harus meyakinkan bahkan dengan segala bahasa, dengan segala teknik bahasa.
Debat harus meyakinkan kepada publik bahwa yang dikatakan itu benar.
Dan pada saat yang sama harus juga dalam tanda kutip ataupun tanpa tanda kutip itu menyerang lawan.
Untuk menjatuhkan lawan.
Itu debat secara umum memang seperti itu.
Jadi nanti kita bisa rinci tanda-tandanya seperti apa ya.
Kemudian Pak Prabowo itu menyikapi debat tidak seperti itu ya.
Pak Prabowo menyikapi debat itu sebagai sebuah dialog konstruktif ya.
Dan ini dikatakan oleh beliau dengan eksplisit bahwa kita sedang berdialog mencari pemikiran-pemikiran tentang Indonesia.
Oleh sebab itu maka.
Beliau tidak memiliki kehendak untuk menyerang itu.
Bahkan diserang pun beliau tetap diam.
Kalau beliau mau sebetulnya.
Pertanyaan dari seluruh pertanyaan dari panelis ya, intronya itu.
Itu memberi ruang kepada Pak Prabowo untuk mengkick Pak Jokowi.
Contoh misalnya ya.
Contoh pertanyaan panelis nomor pertama tentang infrastruktur.
Itu dikatakan bahwa Indonesia itu nomor 70.
Dari 140 antara lain kalau tidak salah.
Nah, ini kan sebuah persoalan yang sebenarnya ruang itu bisa dimanfaatkan untuk menyerang sebetulnya.
Bahwa infrastruktur yang dibanggakan itu ternyata memang menurut pakar.
Menurut apa namanya?
Para ahli yang tergabung di dalam panelis itu ya seperti itu.
Itu kan sebenarnya mudah saja, tinggal dibalik.
Dan seluruh pertanyaannya seperti itu.
Tapi Pak Prabowo tidak mengatakan itu, tidak melakukan itu. Ya.
Jadi saya menangkap bahwa beliau memang tidak melihat debat di dalam pengertian.
Sebagaimana pengertian Pak Jokowi terhadap debat.
Nah, kalau kita rinci lebih jauh.
Bagaimana sikap Pak Jokowi.
Atau tanda tanda yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Tentang debat yang telah didefinisikan itu tadi.
Pada bagaimana beliau memainkan emosi menyerang dalam tanda kutip secara psikologis.
Serangan yang pertama itu yang secara psikologis kepada Pak Prabowo itu.
Sebetulnya bukan lahan.
Bukan tentang lahan.
Tapi tentang mengatakan bahwa Pak Prabowo itu selalu pesimis gitu.
Pak Prabowo itu kalau melihat masa depan selalu pesimis.
Nah, menurut saya ini sudah menyentuh sisi psikologis ya.
Sisi emosional dari Pak Prabowo.
Dan itu sah di dalam debat gitu loh ya.
Nah, ini permainan trik di dalam debat.
Kemudian yang lainnya.
Bagaimana juga memainkan gestur.
Gestur di awal misalnya bagaimana Pak Jokowi itu menepiskan tangan ketika menjawab.
Kemudian ada mimik yang menggelengkan kepala.
Melihat ke Pak Prabowo seperti apa.
Itu gestur-gestur yang memang secara psikologis itu menyerang di dalam debat.
Hingga sampai pada titik beliau mengatakan tentang lahan.
Nah, menurut saya di sini offset ya.
Pak Jokowi menurut saya offset trik tentang itunya ya.
Tentang bagaimana menjatuhkan lawannya.
Karena saya sendiri melihat itu sebagai memang menyerang secara personal gitu loh.
Kita tidak bisa mengelak bahwa itu menyerang secara personal.
Nah, ini kan persoalannya di KPU ya.
Harusnya dijelaskan di KPU, menjelaskan serangan terhadap personal itu seperti apa.
Rinciannya seperti apa?
Apa saja yang tidak boleh diserang dan apa yang harus diserang.
Lalu sanksinya apa?
Itu kan harus jelas gitu.
Nah, ini kan KPU tidak jelas soal.
Baik. Ya. Nah itu.
Kemudian ada pertanyaan lain yang menurut saya juga itu menyerang atau menyikut sisi psikologis.
Itu tentang unicorn itu.
Kalau kita lihat pertanyaan ini.
Ini pertanyaan yang menurut saya dalam tanda kutip interrogatif ya.
Kemudian ada, saya menyebutnya ada phonemic code yang itu saya tidak tahu apa ini dijelaskan atau sengaja disembunyikan.
Huruf R-nya itu ya. Jadi Pak Jokowi mengatakan unicorn unicorn itu ya. Dan ini kan apa namanya menyebabkan kemudian jawaban dari Pak Prabowo juga yang Anda maksud itu.
Yang dimaksud itu unicorn itu ya.
Yang internet internet itu ya.
Itu kan untuk meyakinkan.
Nah, ini menurut saya ada satu trik juga.
Ada dua kemungkinan Pak Jokowi mengatakan itu.
Kemungkinan pertama, Pak Jokowi menduga bahwa Pak Prabowo tahu itu.
Kemungkinan.
nah itu juga
nah itu juga
nah itu juga
jadi ini juga bahwa pak prabowo tahu itu
kemungkinan ketiga kedua bahwa pak jokowi memang menguji itu
Nah, bagaimana kita melihat ini kedekatannya menjebak atau memang menganggap Pak Prabowo mengetahui?
Nah.
Kita tidak bisa melihat secara parsial bahwa ini jebakan atau menganggap Pak Prabowo.
Tapi kita harus melihat seluruh perjalanan di dalam debat itu.
Kang Acep, ya kita. Di dalam
Semiotika itu ada yang disebut dengan kode proairetik.
Ya, kita bisa melihat tindakan-tindakan itu dalam keseluruhan. Nah,
Kang Acep, kita tahan dulu kode-kodenya, nanti kita akan lanjutkan.
Tapi saya harus mengkode bahwa kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita sudah dengarkan tadi apa namanya perspektif dari Kang Acep cukup panjang, komprehensif.
Intinya adalah Jokowi memaknai debat kemarin sebagai debat betulan.
Sementara Prabowo dialog konstruktif katanya.
Saya mau ke Mas Silly dulu. Mas Silly ini bisa melihat sisi-sisi yang nggak bisa dilihat orang-orang awam seperti kita.
Menurut Mas Silly sendiri, Jokowi terlihat Jokowi yang genuine.
Jokowi yang kita lihat 5 tahun lalu dan bertahun tahun kemudian.
Atau Jokowi yang berbeda? Begitupun dengan Prabowo. Seperti apa Anda lihat?
Jadi sebetulnya sih kalau kita ngeliat dua debat itu, Jokowi yang sekarang ini sama dengan Jokowi yang 5 tahun yang lalu.
Artinya posisinya adalah sebagai penyerang nih.
Ya padahal sebetulnya kan harusnya dibalik nih, penyerangnya adalah Prabowo gitu, kemudian yang diserang adalah Jokowi.
Tapi kemarin situasinya dibalik nih.
Jadi kayaknya masing-masing tim ses nih memposisikan secara berbeda.
Karena kan Prabowo diposisikan sebagai negarawan gitu.
Makanya kemudian pakai jas, pakai dasi merah gitu ya.
Merah kan memang mengikat, ya semua negarawan pasti menggunakan warna itu sebagai tanda.
Diposisikan di situ negarawan yang tertindas nih.
Dalam artian ketika menjawab apa pun nggak ada data yang detail.
Nggak ada serangan-serangan tertentu.
Dia cuma oke ya udah, ya kan udah konstruktif.
Satu itu tuh. Sementara di Jokowi itu membuat data yang detail sangat kuat gitu.
Bahkan termasuk data yang dimiliki oleh Prabowo.
Jadi dua hal ini.
Lahan seperti yang jadi kontroversi.
Itu yang jadi kontroversi, betul. Itu yang. Oke.
Oke, sebelum masuk ke lebih detail lagi, saya mau tanya soal kostum.
Ini menarik tadi Mas Silih mengangkat soal kostum.
Prabowo memakai jas lengkap dengan dasinya terlihat serius.
Seperti negarawan gitu.
Sementara Jokowi sangat santai.
Dilinting kemudian pakai kemeja biasa putih gitu.
Apa yang ingin coba ditampilkan Prabowo dan Jokowi menurut anda?
Dan efeknya apa? Ada nggak efek kostum terhadap kenyamanan?
Terhadap apa namanya performance seorang kandidat?
Iya, jadi sebetulnya kalau dalam debat itu kan yang dibahas satu konten.
Yang kedua konteks, yang ketiga konstituen.
Kontennya itu isi debat itu sendiri.
Konteksnya itu baju mereka dan lain sebagainya.
Tapi ujung-ujungnya konten dan konteks ini kan untuk menggarap konstituen yang ada di luar gitu.
Nah, Jokowi dia konsisten dengan 5 tahun yang lalu.
Artinya dia mencoba melihat bahwa ya udah kerja kerja kerja ya karena orang kerja.
Dia nggak pakai sesuatu yang glamor.
Dia pakai baju putih kemudian dilinting itu dengan bolpen yang simple yang ada di sini.
Udah itu sementara pada sisi lain Prabowo memposisikan sebagai negarawan.
Itu karena memang memposisikan sebagai negarawan atau dia ingin mengidentikan dengan spesimen surat suara yang nantinya akan kita lihat?
Karena kalau kita lihat apa yang dipakai Prabowo ini yang mungkin agak mirip dengan surat suara yang nanti akan dicoblos.
Sementara Jokowi memakai, kalau tidak salah memakai kostum yang berbeda gitu Mas Silly.
Ada nyambung nggak? Ada hubungannya?
Kemungkinan kecil karena biasanya kalaupun menyesuaikan dengan spesimen biasanya di debat terakhir.
Karena debat terakhir kan debat penentuan yang menentukan orang untuk lari ke bilik suara untuk melihat siapa yang mau dipilih gitu.
Jadi kayaknya lebih banyak pada posisi konteks dia sebagai negarawan nih.
Yang diomongkan juga strategi-strategi gede, nggak detail dan lain sebagainya.
Dan menurut Anda cocok nggak narasi Jokowi dengan kostumnya dan narasi Prabowo dengan kostumnya?
Saya pikir dua-duanya cocok pas.
Tinggal siapa yang jadi konstituennya nih.
Serangan Jokowi terhadap Prabowo itu pasti akan menyerang konstituen tingkat bawah.
Level bawah ya, which is memang terbanyak.
Mereka akan melihat, oke, ternyata Prabowo punya.
Walaupun kemudian dibantah dengan segala macam polemiknya lah. Tapi.
Tapi itu yang diserang.
Sementara yang dilakukan oleh Prabowo sikapnya adalah konstituen yang diambil untuk kelas menengah nih.
Yang elegan, yang lihat sesuatu secara normatif gitu.
Itu yang diambil.
Oke, kalau Mas Nyarwi gimana perspektifnya secara komunikasi?
Yang tersirat, yang tersurat, apakah pesannya sampai semua atau Anda lihat ada lag yang cukup besar?
Jadi begini, kalau kita melihat beberapa poin dalam debat kemarin, ada banyak sebenarnya.
Salah satunya misalnya masuk ke soal lahan itu ya.
Saya melihat itu malah saya melepaskan dari persoalan etis tidak etis ya.
Itu bisa didefinisikan dan debatable.
Karena di Amerika katanya lebih sadis lagi gitu.
Saya tidak mau masuk ke sana.
Tapi saya melihatnya itu positif.
Paling tidak begini.
Beberapa minggu yang hari yang lalu kita kan pernah diskusi, Budi, apakah akan muncul isu-isu yang di bawah meja itu diangkat?
Pesimis karena dua-duanya terlibat dalam pergumulan yang sama gitu.
Dalam jaringan oligarki itu sendiri.
Nah, ternyata muncul.
Jadi ketika itu muncul saya juga senang.
Senang dalam artian begini.
Soal kepemilikan aset para elit, ya, kelompok kelompok oligarki.
Ini mulai masuk dalam perdebatan dalam isu presidensial.
Dalam debat presiden di sini. Nah.
Cuma kemudian memang pertanyaannya siapa yang diuntungkan pasca pertanyaan itu dan respon Pak Prabowo seperti apa.
Beberapa kan berlanjut itu debat bahwa oh ternyata yang punya tidak hanya di Pak Prabowo.
Tetapi di kubu Pak Jokowi itu banyak daftarnya.
Dan Tempo setelah itu saya lihat juga.
Ya, yang lain juga sama.
Seperti itu contoh.
Dan itu sehat menurut Anda?
Dan itu menurut saya sehat.
Paling tidak publik berpikir.
Ada problem di mana ini loh kesenjangan ekonomi itu muncul.
Dan ada sekelompok elit yang ternyata bukan memiliki, menguasai atau hak guna ya istilahnya.
Itu kan penguasaan ya.
Tapi secara komunikasi dan secara politik itu cukup telak atau cuman ya
Ada yang pukulan itu kan ada yang bisa sekali langsung TKO, ada yang cuma nyola-nyola.
Ada yang bisa bikin memar.
Kalau itu belum TKO, Bud.
Itu baru goyangan dikit dah.
Goyangan dikit tapi cukup mengena, Mas Nyarwi.
Ya paling tidak begini.
Buktinya kan dilaporkan setelah itu kan.
Ada pelaporan dengan berbagai versi ya.
Yang setelah itu juga kemudian rame-rame pada fact checking di dua kubu kan.
Pesan apa yang ingin disampaikan oleh Jokowi dan pesan apa yang ingin disampaikan oleh Prabowo dengan tanya jawab dan bagaimana mereka saling menanggapi itu kita akan bahas.
Kami akan segera kembali.
Saya yakin butuh waktu 3,5 jam kalau kita mau bahas apa namanya debat ini secara komprehensif, secara semiotik.
Tapi saya mau pilih isu-isu penting aja. Salah satunya mengenai lahan tadi sudah Kang Acep katakan itu apa namanya menonjok secara pribadi.
Mas Nyarwi sendiri bilang enggak juga gitu.
Tapi kita lihat dulu lagi yuk bagaimana perdebatan soal lahan ini.
Rakyat Indonesia yang saya cintai,
Pembagian yang tadi sudah saya sampaikan hampir 2,6 juta itu adalah memang agar produktif.
Dan sekali lagi kita tidak memberikan kepada yang gede-gede.
Saya tahu Pak Prabowo memiliki lahan yang sangat luas di Kalimantan Timur.
Sebesar 220 ribu hektar.
Juga di Aceh Tengah 120 ribu hektar.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa.
Bahwa pembagian-pembagian seperti ini tidak dilakukan masa pemerintahan saya.
Kalau lu lihat debat.
Tentang tanah yang katanya saya kuasai ratusan ribu di beberapa tempat, itu benar.
Tapi itu adalah HGU, itu adalah milik negara.
Jadi setiap saat negara bisa ambil kembali.
Dan kalau untuk negara, saya rela mengembalikan itu semua.
Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola.
Mas Silih dulu deh.
Apa yang mencoba ditampilkan Jokowi di situ dan bagaimana Anda lihat Prabowo merespon?
Apakah sudah memaksimalkan potensi dan tools yang sudah ada untuk menyerang?
Jadi sebetulnya yang dilakukan oleh Jokowi ini kan hints nih.
Walaupun tadi pukulannya masih kecil gitu ya.
Kan selama ini kampanyenya Prabowo itu kampanye tentang nasionalis.
Bahwa harus dimiliki oleh negara gitu.
Tapi kemudian dengan hints itu kemudian, eh, ternyata lu punya loh.
Itu kemudian menjadi satu pukulan yang.
Yang meruntuhkan pesan yang dibangun selama ini.
Oh, jadi sebenarnya ini Jokowi seperti Aikido gitu memakai kekuatannya Prabowo untuk menyerang gitu.
Karena kan semuanya kan selama ini udah dibangun tuh.
Bahwa tidak ada kesenjangan.
Tidak ada kesenjangan kekayaan antara.
Antara rakyat gitu yang dipakai Prabowo itu satu, dua, tidak ada kekuatan kekuatan lain gitu.
Nah, ternyata kemudian terbukti.
Dia oleh Jokowi di hins dengan kepemilikan HGU-nya tadi.
Kalau saya lihat Mas Nyarwi, sebelum nanti ke Kang Acep.
Ini Pak Jokowi kan sempat agak mikir dulu, inget-inget.
Berarti kan kayaknya ini sesuatu yang sudah sangat dipersiapkan.
Bahkan dia menghafal berapa ratus ribu hektar yang dimiliki oleh Pak Prabowo gitu kan.
Pertama, ini sudah dipersiapkan atau belum?
Yang kedua, apakah Pak Prabowo tidak mempersiapkan juga bahwa dia mungkin akan diserang mengenai ini?
Ya, menurut saya Pak Jokowi juga sudah mempersiapkan.
Paling tidak timnya sudah mempersiapkan juga untuk membantu itu.
Nah, untuk Pak Prabowo saya lihat tidak siap dengan itu.
Ada narasi yang rapuh di Pak Prabowo.
Kalau kita ingat, Pak Prabowo menulis buku tentang paradoks ekonomi Indonesia ya.
Paradoks Indonesia atau apa lengkapnya itu.
Dan kalau dengan pertanyaan begitu, apa yang ingin disampaikan Pak Jokowi, paradok itu tidak jauh-jauh.
Ada di dia.
Ya, jadi Pak Prabowo sendiri misalnya.
Dan itu berhasil nggak kesan atau pesan di balik layarnya itu berhasil?
Kalau di situ, di sini kalau kita bicara semiotik dan marketing politik sekaligus.
Kekuatan itu tidak hanya pada pesan dan retorika bahasa.
Bukan hanya manufacturing concern sebenarnya.
Nah, problemnya adalah siapa yang terimpresi dengan ketika Pak Jokowi menyerang Pak Prabowo itu positif apa negatif.
Itu audiennya bisa beda beda menilainya.
Sama persis dengan jawaban Pak Prabowo kenapa tidak menyerang.
Beberapa audiens melihat itu positif, bisa melihat itu juga negatif.
Nah, ini manufacturing impression di sini yang bisa mengendalikan atau bisa memanage tentu pilihan style style dari masing masing kandidat.
Nah, soal bagaimana tanda itu bisa dimaknai oleh masing masing grup ini.
Ya, pasca after party ini kemudian muncul kan.
Pembahasan-pembahasan seperti ini ya. Seperti itu.
Nah, dan ini masih bergulir, apakah cenderung ke positif, negatif, atau istilahnya impresi yang akan muncul itu.
Nah ini akan bergulir terus.
Saya mau ke Bandung.
Kang Acep, Anda melihatnya pesannya Jokowi untuk meruntuhkan narasi Prabowo selama ini soal keberpihakan, soal nasionalistik gitu misalnya.
Itu runtuh dengan pertanyaan itu dan bagaimana Anda melihat jawaban Prabowo sendiri untuk meng counter atau melawan balik gitu serangan Jokowi tadi?
Ya, pertanyaan ini sebetulnya sedap-sedap pedas gitu loh ya, kalau saya katakan seperti itu.
Yang apa namanya? Yang pertama kita lihat bahwa pertanyaan itu kan juga berbalik ke Pak Jokowi sendiri sebetulnya.
Meskipun Pak Jokowi mengatakan bahwa pembagian tanah seperti itu tidak dilakukan pada pemerintahan saya dan tidak akan dilakukan pada pemerintahan saya.
Pertanyaan kita bahwa sejauh ini kenapa yang sudah ada itu yang dilihat, didefinisikan sebagai sesuatu yang tidak adil katakan, itu tidak diurus gitu loh.
Itu tidak diurus.
Jadi pesan dibalik itu kan bisa menunjukkan bahwa bagi-bagi sertifikat sekarang kepada rakyat kecil itu bisa jadi semacam menutupi kasus yang besar kan, bisa dibaca seperti itu tandanya.
Ya, bahwa jadi dengan begitu pertanyaan itu sebetulnya selain menyerang ke Pak Prabowo, itu juga berbalik kepada pemerintahan Pak Jokowi.
Kang Acep, tapi kenapa?
Nah itu. Kemudian.
Serangan-serangan seperti itu.
Tadi Mas Rid mengatakan sah, saya juga serangan itu sah gitu loh ya.
Serangan itu saat dilakukan di mana dalam debat bisa seperti itu.
Problemnya kita punya aturan main kan begitu ya.
Punya aturan main yang dilakukan oleh KPU yang memang itu sumir gitu loh ya.
Apa itu menyerang pada pribadi? Apa definisinya? Apa sanksinya? Itu kan harus jelas sebetulnya.
Lalu bagaimana fungsi moderator? Menurut saya ini sumbernya di KPU nih harus menjelaskan ini.
Seperti apa itu menyerang pribadi itu?
Dan kemudian kalau persoalan data, sebetulnya kalau kita perhatikan data di Pak Jokowi, data yang akurat itu adalah data untuk menyerang.
Ya, data misalnya hafal berapa ribu hektar yang dimiliki lahan oleh Pak Prabowo.
Tapi ketika mengatakan misalnya data tentang apa?

oke kang acep

kamser mau tanya

Hampir.

ancient one settingobedan diyor ke ratas d drin nomanya untuk mengunggah tren mala kiri

sejajar ke tanta perbuatan

sebutelah ija lawala
kemudian pak jokowi melempar
Itu kan sebetulnya di dalam.
Sistem, di dalam permainan debat.
Itu untuk meyakinkan pernyataan-pernyataan.
Bahwa pembangunan itu berhasil.
Bahwa kemudian data itu betul atau
Tidak, itu kan menjadi debat lain pada dalam.
Situasi itu mestinya kan memang akurat juga.
Tapi data itu kita tahu kemudian.
Menjadi debatable. Jadi sebetulnya.
Fokusnya adalah pada bagaimana.
Menyerang itu. Nah, sekarang kita lihat.
Tadi misalnya mengatakan bahwa.
Ada kerja tim. Saya melihat memang.
Kerja tim yang luar biasa.
Di Pak Prabowo, di.
Itu memang bekerja dalam.
Teamwork itu dan teamworknya apa namanya?
Tapi kalau di Pak Prabowo.
Saya melihat kemunculan.
Tim di dalam debat itu.
Kecil gitu loh. Yang besar.
Yang dominan itu justru kemunculan.
Karakter Pak Prabowo-nya. Saya.
Mengawal debat ini tidak hanya sekarang.
Memberi komentar gitu ya, memberi komentar di.
Stasiun televisi. Saya bahkan.
Pernah mengkritik ke Pak Prabowo. Saya bilang.
Pak Prabowo, debat itu selesai kalau Anda.
Sudah mengakui keunggulan orang lain.
Gitu loh ya. Nggak perlu debat lagi.
Debat itu bagaimana Anda harus meyakinkan pada tingkat.
Sampai pada tingkat yang tidak rasional.
Bahwa pernyataan Anda rasional.
Tapi kemudian pada debat.
Berikutnya beliau mengatakan bahwa ada.
Jadi saya tidak melihat.
Secara parsial ya. Jadi.
Serangan-serangan itu terjadi dalam.
Kode proairetik itu harus dilihat di dalam.
Narasi gitu loh ya. Dalam sambungan-sambungan.
Peristiwa. Ya, Kang Acep.
Anda katakan sebenarnya serangan Pak Jokowi.
Itu bisa backfire sendiri.
Dengan data-data yang misalnya bisa dikulik.
Untuk menyerang kembali Pak Jokowi.
Masalahnya kenapa itu tidak dipakai?
Anda, kenapa Pak Prabowo tidak memakai data-data
Tadi Anda katakan bisa kembali menyerang.
Berbalik menyerang Jokowi.
Tadi tidak dipakai dalam perdebatan kemarin.
Justru dipakai oleh kita-kita nih pasca.
Debat itu ramenya.
Ya, itu yang saya katakan tadi.
Bahwa itu ini soal karakter gitu loh ya.
Jadi ini dilakukan oleh Pak Prabowo.
Sejak 2014. Dan saya
Sudah mengkritik itu di 2014.
Tapi beliau bahkan mengatakan bahwa katanya.
Ada pengamat yang mengatakan bahwa debat
Ini tidak boleh mengakui apa namanya keunggulan.
Lawan-lawan. Saya tidak seperti itu.
Dan waktu itu saya mengatakan bahwa.
Ya sudah selesai debat itu, tidak ada debat.
Nah, tapi kalau sekarang saya mengatakan.
Begitu saya tidak fair.
Karena ternyata di dalam kode proetik.
Itu yang diulang terus, dipertahankan.
Terus. Artinya karakter yang
Dikedepankan. Saya agak yakin.
Bahwa timnya itu.
Konsultan tim tim kreatifnya.
Itu kecil fungsinya.
Di dalam Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo ini kalau
Katakan di dalam satu kalimat.
Tipe sutradara gitu loh ya.
Tirta Sudadaya yang diatur. Pak Jokowi.
Jadi yang satu.
Mengatur, yang satu diatur.
Itu kelihatan sekali. Sekarang kita
Ketika beliau mengatakan dengan
Begitu lancar dan lain-lain. Ada gerakan misalnya.
Bagaimana beliau menepuk-nepuk.
Menepuk-nepuk mic. Itu kan satu mekanisme.
Untuk berusaha tenang.
Dan untuk mengingat apa yang ingin.
Dikatakan itu yang sudah direncanakan. Gitu.
Ya. Jadi kerja timnya memang.
Berjalan gitu loh ya. Kerja timnya berjalan.
Jadi maka semua yang dikatakan itu.
Termasuk pertanyaan yang unicorn itu.
Ini pertanyaan paling pendek.
Dalam dua debat ini. Kenapa pertanyaannya
Seperti itu karena pertanyaan ini memang.
Seperti pertanyaan yang menginterogasi.
Dan sebenarnya kalau kita lihat debat.
Itu konstruktif, maka.
Harus dijelaskan dulu, harus dikasih intro.
Kang Acep. Kan mestinya seperti itu.
Tapi ini kan tidak dilakukan. Baik.
Ya, Kang Acep, saya mau ke Mas Silih dulu.
Ini menarik tadi. Ada dua pertanyaan.
Kepada Mas Siwi dan juga Mas Silih dan juga Mas Nyarwi.
Yang pertama, kenapa tadi kata Kang Acep?
Ini sebenarnya berpotensi.
Data serangan Jokowi itu berpotensi.
Kalau dipakai, di spin, itu bisa kembali.
Ke Jokowi. Pertama, kenapa tidak dipakai oleh Pak Prabowo?
Yang kedua, betulkah memang
Sebagai aktor yang digerakkan.
Oleh timnya, sementara.
Prabowo memang genuine sekali.
Dia mungkin apa yang membuat itu?
Apakah ketidakpercayaan diri?
Kualifikasi atau tidak mau mendengar orang? Kita.
kualifikasi atau tidak mau mendengar orang

Mas Silly jawab pertanyaan saya tadi.
Masih ingat nggak pertanyaan kok? Lupa.
Yang pertama, kenapa?
Serangan-serangan Jokowi berpotensi diserang.
Menyerang balik, kenapa Pak Prabowo
Tidak memakai itu dan kedua.
Aktor dan sutradara ini penting juga ya untuk.
Untuk kita bahas mana yang aktor, mana yang sutradara.
Iya, jadi kan memang sebetulnya ketika.
Ketika debat itu kan kerja tim.
Yang ada kerja tim gitu.
Nah, ketika di depan bagaimana
Kemudian dia memainkan hasil.
Kerja tim yang ada.
Ketika pertanyaan tadi, kenapa nggak dibalik?
Sama Prabowo. Saya ngeliat memang.
Konstruksi debatnya tidak dibuat.
Seperti itu. Jadi timnya ini.
Tidak menyiapkan data buat.
Buat Pak Prabowo gitu ya, atau memang.
Udah disiapin data tapi nggak dibaca.
Sehingga miss nih. Mana yang paling besar potensinya?
Kemungkinan sih kalau
Kayak kata Kang Asep tadi.
Karena tipe sutradara ya nggak dibaca.
Sama Prabowo. Bisa jadi udah disiapin.
Datanya gitu. Kalau diserang ini.
Jawabnya ini, kalau diserang jawabannya ini.
Kalau Anda pembisik kandidat itu, ini.
Predictable sekali nggak pertanyaan lahan ini?
Karena serangan pribadi paling banyak.
Di banyak debat presiden itu pasti.
Kedua, keluarga. Itu udah jelas tuh.
Baru yang ketiga, baru kehidupan pribadi.
Maksudnya perilaku pribadi.
Itu kan tiga hal yang sering.
Yang sering dipertanyakan sehingga.
Harusnya disiapin nih.
Harusnya disiapin ketika ditanya ini.
Jawabannya udah ada.
Tapi karena memang nggak disiapin ya udah.
Akhirnya jadi debatnya jadi panjang tuh.
Maksudnya pasca debat jadi.
Pada berdebat sendiri.
Jadi memang karena Anda lihat Pak Prabowo.
Tidak mau pakai serangan balik.
Padahal ini wah saya bisa serang balik.
Dengan banyak sekali.
Amunisi kalau kata Kang Acep.
Kenapa nggak dipakai?
Ada dua kemungkinan menurut saya.
Yang pertama, kalau itu dilakukan.
Jadi gini, kalau orang dalam debat ini.
Prabowo kan ada dua hal ya.
Yang pertama bermain dengan bahasa.
Yang kedua bermain dengan ekspresi.
Kalau dengan data dan bahasa.
Pertama, data mungkin tidak memadai.
Atau tidak disiapkan maksimal.
Atau yang kedua mungkin tidak dibaca tadi misalnya.
Nah, tetapi ekspresi dia itu.
Biasa kalau dia nada tinggi kan.
Kelihatan marah ya.
Dan apalagi misalnya itu berbau.
Pertanyaan yang menohok.
Sensitif, sangat pribadi ya.
Dan itu tidak positif.
Dalam konteks manajemen depresi itu tidak menguntungkan.
Untuk Prabowo tidak ada poinnya.
Secara gestur, secara Saya melihat tidak, dia malah justru tidak terpancing.
Ini kan meruntuhkan juga.
Bahwa image Prabowo yang dianggap.
Nasional, otoriter, ternyata tidak. Artinya.
Saya melihat dia mau menampilkan ekspresi itu.
Nah, begini juga.
Sebenarnya kan di dalam retorika.
Dan semiotika itu kan.
Tidak hanya orang argumen itu ya.
Itu terkait hanya.
Ekspresi bahasa, tapi visual.
Maksud saya gini, ada problem yang biasanya itu.
Melalui, jadi kita.
Ketika berargumen itu kan sebenarnya.
Pilihan yang tepat apa?
Apakah teks bahasa itu yang kita pakai?
Termasuk data, ataukah cukup dengan
Impresi, senyum-senyum seperti itu aja.
Atau apa. Nah, di sini ini kemudian.
Target pasar yang mau dibidik apa sih? Karena
Tadi Mas Silih mengatakan misalnya kalau.
Ini sebenarnya segmen kelas menengah.
Bawah soal lahan. Tapi pertanyaan.
Saya juga sama, Mas Silih ya. Seberapa
Perlu dalam tanda petik punya sentimen.
Bahwa pemilik lahan besar itu.
Juga apa kira-kira menjadi musuh kita.
Kira-kira begitu. Apakah justru
Mereka-mereka pengusaha itu malah.
Punya potensi memberikan manfaat kesejahteraan.
Kepada seperti itu misalnya.
Ini kan juga tadi kata.
Itu tidak termanfaatkan atau termanfaatkan nggak dengan baik?
Jawabannya tidak, maksud saya gini.
Sebenarnya kalau itu mau dieksplor secara lebih serius.
Dengan bermain argumen, logika, dan data.
Tadi kata Kang Acep, ya ini.
Akan banyak perdebatan lebih lanjut gitu loh.
Yang menarik adalah salah satu faktor adalah.
Jusuf Kalla, mungkin saya.
Berubah pikiran saya boleh ditampilkan dulu.
Ini menarik sekali di tengah perdebatan ini.
Muncul Jusuf Kalla yang menjadi bagian dari tim kampanye Jokowi.
Tapi punya pendapat yang agak.
Mengagetkan. Kita dengarkan yuk.
Pak Prabowo memang menguasai.
Tapi sesuai undang-undang, sesuai aturan.
Kebetulan waktu itu saya yang kasih itu.
Prabowo bahwa dia mau beli.
Harus beli tapi.
Cash, tidak boleh hutang.
Siap, dia akan.
Dia belilah itu. Jadi.
Itu hak, itu kredit macet tuh.
Diambil alih.
Kembali oleh Bank Mandiri.
Kemudian saya minta.
Untuk diberikan kepada.
Sesuai undang-undang, sesuai aturan.
Saya pikir itu cerdas ya.
Artinya ketika orang
Posisi JK sebagai wapres, sebagai tim kampanye Jokowi.
Dengan narasi seperti itu.
Apa yang ingin ditampilkan?
Ya, sebetulnya satu hal.
Gue masih jadi pemain ya.
Perdebatan di luar debat itu.
Yang satu ngebelain, yang satu ngebelain.
Jokowi, yang satu ngebelain Prabowo.
JK muncul sebagai game changers nih.
Dan berada di timnya Jokowi.
Tapi dia muncul, eh kalau gua ngomong beda.
Hasilnya beda loh. Itu sebetulnya.
Sinyal dari JK kepada.
Kemungkinan sinyal kepada
Masyarakat bahwa masih ada game changer.
Yang lain nih. Oke. Gua game changernya.
Oh, jadi dia ingin menampilkan.
Dirinya sebagai salah satu.
Variabel penting yang harus dipahami.
Atau harus dilihat oleh dua kandidat ini?
Mas Nyarwi singkat saja.
Begini, kalau soal game changer.
Bisa ya dipandang, dilihat seperti itu.
Tapi saya lihat juga ada poin yang lain ya.
Bahwa JK ini pengen menunjukkan.
Itu menurut saya sangat membela Pak Prabowo.
Sebenarnya dalam tanda petik ya.
Tapi bukannya Pak Prabowo di situ.
Artinya orang-orang yang punya lahan seperti itu.
Banyak. Artinya ini juga bagian dari.
Ya, yang juga adalah iya betul. Nah,
Dampaknya ke Pak Jokowi apa dengan
Nah, artinya Enggak, Mendelegitimasi kalau menurut saya yang dikatakan.
Kalau menurut saya bisa dua, artinya Pak Jokowi.
Bisa mengambil poin malah. Dalam artian Pak Jokowi.
Bukan bagian dari oligarki. Kira-kira mengatakan itu.
Cuci tangan bisa di situ ya.
Tapi sisi lain juga Pak Prabowo juga bilang.
Oligarki di belakang lu juga banyak.
Saya mau terakhir tanya sama Kang Acep.
Ini menarik sekali, JK muncul.
Di tengah hingar bingar perdebatan lahan.
Dengan kalimat seperti itu.
Dari perspektif anda gimana Kang Acep? Singkat saja.
Ya, saya ingin mengatakan lagi ke dalam kode narasi itu.
Ini kan sebuah cerita yang dibangun oleh.
Tim Pak Jokowi dalam hal ini.
Dan di dalam cerita itu kemudian mengambil.
Kita kalau kita ingat yang dilakukan.
Pak JK itu yang.
Seolah-olah bertentangan dengan Pak Jokowi.
Kan bukan hanya sekarang kan. Misalnya tentang.
Infrastruktur, tentang yang lain-lainnya itu kan.
Soalnya menentang sebelumnya, tapi tiba-tiba.
Ke Pak Jokowi. Jadi sebetulnya.
Lagi-lagi saya ingin mengatakan ini adalah.
Satu kerja tim yang jalan gitu loh.
Jadi peran itu yang diambil.
Kan ini bisa menjadi misalnya.
Kemudian menunjukkan bahwa.
Debat itu adalah sebuah
Game, sebuah permainan dan seterusnya.
Jadi peran-peran ini yang diambil.
Pak JK ini kemudian.
Mengambil posisi tadi oke lagi.
Game changer, kemudian penetralisir.
Kemudian mengambil posisi.
Yang panas ini kemudian.
Diturunkan gitu loh ya, seperti itu.
Hingga ini juga meredakan misalnya pihak.
Tapi kan substansinya tetap saja.
Apa namanya? Dia ada.
Faktanya Pak JK.
Apa pun yang dikatakannya Pak JK ada di.
Jadi ini artinya ini permainan peran gitu loh.
Baik, Kang Acep, terima kasih.
Sayang sekali memang waktu kita terbatas.
Banyak sekali yang mau kita bahas, harusnya 3,5 jam.
Siaran kita kali ini, tapi kita akan lanjutkan.
Di warung kopi di depan.
Trans Bandung nanti kapan-kapan ya, Kang Acep ya.
Terima kasih Kang Acep atas perbincangannya.
Terakhir Mas Silly singkat saja dan Mas Nyarwi.
Apa yang patut dipertahankan?
Apa yang patut diubah oleh kedua kandidat?
Jadi saya pikir yang patut dipertahankan, dua-duanya sudah bermain.
Bagaimana mereka berusaha.
Mencuri perhatian publik.
Mencuri perhatian pemilih.
Hanya memang target yang diambil berbeda.
Jadi caranya pasti berbeda. Oke.
Ya, debat itu sebenarnya kata kuncinya.
Dia adalah manufacturing impression.
Jadi maksud saya begini.
Bukan apa yang dia katakan sebenarnya poinnya.
Oh, itu penting, itu semua data penting.
Tapi impresi apa yang ingin didapatkan?
Dari publik. Manfaatnya apa?
Ini dampaknya besar nggak sih? Kata
Banyak riset mengatakan ya itu hanya di swing voter.
Dan seterusnya yang itu kalau dengan data survei sekarang.
Kira-kira antara 15 ya sampai.
Cukup ngepek ya?
Ya, kalau misalnya dalam persaingan.
Yang sangat ketat ya, misalnya.
Angka petahana tidak sampai tembus 60.
Itu menurut saya cukup signifikan debat ini.
Artinya debat ke depan menjadi penentu juga.
Dan ada yang harus dan perlu dirubah apa tidak?
Dengan style 1 dan 2 kan.
Rasanya sama-sama aja.
Ada problem. Menurut saya karakter dari masing-masing.
Tadi karakter dari masing-masing kandidat.
Itu harus konsisten. Paling tidak.
Karakter itu membantu para pemilih untuk mereferen.
Seperti apa dalam policy.
Justru konsistensi itu penting untuk bisa memetakan.
Dan meyakinkan pemilih itu tadi ya. Kita akan lihat nanti.
Di debat keempat, karena debat ketiga nanti.
Akan ada calon wakil presiden debat keempat.
Apakah ada Jokowi dan Prabowo yang baru?
Atau konsisten seperti debat pertama dan debat kedua.
Kita akan lihat. Terima kasih Mas Silih, terima kasih.
Mas Nyarwi atas perbincangannya. Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut tetap di layar pemilu.